Nama Gozali, warga Semarang, tiba-tiba menjadi viral di media sosial.
Karena mendapat rezeki luar biasa lewat teknologi digital.
Mahasiswa Fakultas Ilmu Komputer Universitas Dian Nuswantoro Semarang ini.
Mengaku tak menyangka keisengannya mengunggah time lapse foto dirinya.
Di aplikasi OpenSea dilirik oleh kalangan non-fungible atau token atau NFT.
Yang kemudian ramai-ramai membeli timelapse foto seharga 3 dolar tersebut.
Dalam kurun waktu 4 hari sejak diunggah di NFT pada 9 Januari 2022.
Video yang berisi 933 foto selfie-nya laku dengan harga termurah 0,28 Ethereum.
Ethereum merupakan nama token di NFT di mana pada foto Gozali terjual nilai 13,5 juta per foto.
Sehingga total keseluruhan 933 foto mencapai angka 12,6 miliar rupiah.
Dari angka 12.
Miliar rupiah tersebut, Gozali hanya mendapatkan 10%
Yakni sekitar 1,5 miliar rupiah yang rencananya bila dicairkan akan digunakan Gozali.
Untuk membangun studio animasi seperti yang ada di kampusnya.
Ya kan aku pernah ngupload di sosmed, kayaknya nggak ada yang bakal nge-like.
Terus bakal lucu juga kalau semisal ada yang beli di OpenSea.
Tapi Mas Ghazali tahu nggak mereka yang pada beli itu nantinya untuk diapain?
Toko ini? Jujur aku juga was-was sih, kayak bisa disalahgunakan gitu.
Pengalaman Gozali ini turut membanggakan nama Sivitas Akademika Universitas Dian Nuswantoro Semarang.
Putra pasangan Heru Kamdani dan Erna Setiawati ini bahkan dinilai menjadi bukti keberhasilan ilmu komputer dan digital yang diajarkan oleh pihak kampus.
Mas Sultan ini ya, ini ya memang rezekinya.
Mas Sultan ini juga termasuk mahasiswa yang kreatif ya.
NFT atau non fungible token adalah produk investasi turunan berbasis blockchain.
Namun, beda dari koin kripto, NFT hanya bisa dibuat satu kali dalam proses blockchain yang membuatnya unik karena tak bisa tergantikan.
Beberapa produk karya digital yang bisa dijual lewat NFT adalah.
GIF, tweet, kartu perdagangan virtual, gambar objek fisik, skin video game, real estate virtual, dan beberapa lainnya.
sejumlah artis di indonesia disebutkan
Sejumlah artis di Indonesia disebut sudah pernah meraup cuan lewat NFT.
Beberapa di antaranya adalah penyanyi Syahrini, aktris Luna Maya, pemilik lembaga survei Indonesia Denny Ja, dan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.